16,5% itu kan sudah sesuatu yang amat sangat luar biasa.
Dan mereka akan kembali ke lokasi tersebut.
ADHD atau gangguan fokus.
Nah, dari masalah yang sudah muncul saat ini,
Apalagi parkir liar berkontribusi pada kemacetan lalu lintas.
Baik, baik. Terakhir saya minta closing statement Anda, Pak Alif Fikri.
Kami saat itu masih belum ngeh gitu, kami masih belum tahu kalau itu memang penting.
Ganjar Mahfud sama Prabowo Gibran.